Sudah ada rekan kami, koresponden CNN Indonesia Robi Sofwan Amin, langsung dari Banjarnegara, Jawa Tengah. Selamat siang, Robi.
Selamat siang, Ronald. Robi, informasi terbaru apa yang bisa Anda gambarkan kepada kami dari serial killer dari Banjarnegara ini pada siang ini? Robi.
Ya, langsung melihat lokasi di belakang saya ini di Desa Balun, Kecamatan Wanayasa, Kabupaten Banjarnegara.
Ini merupakan rumah tersangka Mbah Slamet. Rumahnya kurang lebih berjarak dua rumah dari bawah jalan.
Itu kelihatan di bagian atas. Dan memang di rumahnya Mbah Slamet ini ada dua rumah.
Rumah yang lama, yang modelnya juga masih lama, dan juga ada rumah yang baru dibangun dua lantai.
Pilar di depannya cukup besar, cukup kelihatan mewah.
Dan menurut keterangan istri, ini baru dibangun sekitar 3 tahun terakhir.
Dan ini lokasi ini banyak sekali warga yang datang untuk penasaran melihat.
Dan untuk mengamankan lokasi banyak relawan dari ormas keamanan begitu untuk menjaga di sekitaran rumah agar tidak menuju ke rumah.
Karena di rumah masih ada istri dan anaknya Mbah Slamet.
Warga berada di jalan dan untuk melihat penasaran terkait dengan kehebohan ini.
Dan di jalan raya sekitar 500 meter dari tempat saya berdiri ini, jalan raya dari Banjarnegara Kota menuju ke Desa Balun ini.
Di tempat ini rame banget warga.
Karena saat ini sedang rencananya mau dilakukan pemakaman terhadap 9 jenazah yang kemarin sudah dievakuasi dari lokasi.
Dan kemudian sudah diotopsi di Rumah Sakit Umum Banjarnegara dan Rumah Sakit Umum Margono.
Dan setelah dilakukan otopsi, 9 jenazah ini saat tadi baru saja proses diantar menuju ke lokasi pemakaman dan tentunya akan langsung dimakamkan siang ini.
Dan Kapolres tadi siang bertemu dengan saya menyampaikan untuk sementara menghimbau kepada warga yang menurut keterangan Mbah Slamet.
Dari Tasikmalaya, dari Sumatera, daerah Medan, Palembang maksud saya.
Kemudian ada Jakarta dan juga Yogyakarta.
Siapa tahu ada keluarganya yang kehilangan anggota keluarganya bisa menghubungi Polres Banjarnegara untuk nantinya disinkronkan dengan 9 jenazah yang saat ini mau dimakamkan.
Baik, berarti bisa diklarifikasi ya dari keterangan pelaku hanya 9 kerangka manusia.
Atau 9 jasad yang dikuburkan di kediaman pelaku.
Tidak ada kerangka lain yang bisa diselidiki kepolisian untuk berikutnya, Roby?
Ya, benar sekali. Tetapi tidak percaya sampai di situ.
Artinya masih sementara sifatnya.
Dari hasil keterangan Mbah Slamet sebagai tersangka diperiksa oleh pihak kepolisian.
Dan juga disesuaikan dengan kerangka jenazah yang ada di lokasi.
Lokasi kerangka jenazah sekitar 1 atau 2 km dari tempat pemakaman umum desa.
Di situ juga banyak sekali warga yang datang, sampai tadi saya datang masih berkerumun untuk melihat secara langsung lokasinya.
Itu ada 9 jenazah dan ditambah satu yang inisial PO yang dari Sukabumi.
Yang PO ini sudah diserahkan kepada keluarganya tadi malam pukul 11.
Dan saat ini sudah dibawa ke Sukabumi untuk dimakamkan.
Di Sukabumi.
Sementara 9 lainnya yang ditemukan tadi malam sudah diotopsi.
Sudah diperiksa semuanya dan saat ini akan dimakamkan di tempat pemakaman umum tempat ini.
Di Desa Sebal ini.
Nah, yang menarik ini Heranov, tadi saya ketemu langsung sama istri dari Mbah Slamet.
Nah, istri Mbah Slamet ini menyatakan cukup tidak tahu ya.
Bahwa betul ada.
Yang datang ke rumah menemui juga, tetapi apa yang dibicarakan dan seterusnya.
Ini artinya menunjukkan bahwa Mbah Slamet ini cukup rapi sekali dalam operasi uang palsunya.
Ya, dukun palsunya itu tadi, penggandaan uang, dan juga sampai mengeksekusi korban-korbannya.
Nah, sekali lagi ini baru keterangan dari pihak istri tadi.
Yang menyatakan bahwa tidak mengetahui.
Yang selama ini dikerjakan Pak Slamet.
Kemudian proses memberikan racunnya juga istrinya mengaku tidak mengetahui.
Itu ada wawancara saya dengan istri Mbah Slamet itu, Heranov.
Ya, terakhir mungkin ada sebagian pemirsa yang baru bergabung.
Belum tahu bagaimana kronologi kejadian ini, boleh Anda gambarkan kembali.
Sehingga ada kasus penggandaan uang, bagaimana penipuan ini bisa terjadi?
Sejak kapan? Informasinya sejak tahun 2020, Roby.
Kalau kita elaborasi dari awal mencuatnya kasus ini.
Awalnya ini bisa terungkap, bisa terbongkar.
Atas keterangan atau keterangan saksi dari anak korban.
Inisial PO warga Sukabumi.
Yang mengaku sudah pernah datang ke tempat ini.
Untuk keperluan terkait dengan penggandaan uang tersebut.
Dari proses yang sudah berlangsung sekian lama.
Sudah 70 juta uang dari korban PO ini sudah dimasukkan ke Mbah Slamet.
Tetapi tidak kunjung apa yang dijanjikan.
Uang sebesar 5 miliar itu diserahkan kepada korban yang akhirnya meninggal.
Nah, karena risih dengan penagihan yang terus dilakukan,
Terakhir tanggal 23 PO ini datang lagi ke Mbah Slamet.
Untuk menanyakan terkait dengan apa yang dijanjikan.
Penggandaan uang 70 juta sudah dimasukkan dan 5 miliar yang dijanjikan.
Tetapi pada saat datang sendiri dia tidak kunjung mendapatkan.
Dan yang menjadi kunci adalah korban ini kemudian memberikan informasi.
Dalam bentuk pesan singkat WhatsApp kepada anaknya.
Kepada anaknya yang menyatakan bahwa apabila bapak tidak ada kabarnya.
HP tidak bisa dihubungi.
Segera datang ke rumah.
Slamet bersama pihak kepolisian.
Nah, dari itu kemudian sampai dengan tanggal 27 Maret.
Tidak ada kabar, kemudian keluarga, anaknya dan keluarganya melaporkan ke pihak kepolisian.
Terkait dengan hilangnya.
Nah, dari situ kemudian berkembang.
Dan kemarin dilakukan penggerebekan di rumahnya Mbah Slamet.
Ditemukan dan dari hasil pemeriksaan akhirnya inisial PO yang warga Sukabumi ditemukan.
Dan di situ ternyata tidak hanya satu jenazah.
Tetapi ada 9 jenazah lainnya yang kemudian terungkap.
Nah, sampai di situ ini pihak kepolisian masih terus mendalami terkait.
Karena keterangan Mbak Slamet juga masih belum bisa digali lebih dalam.
Tentunya ini butuh proses waktu.
Tetapi hari ini bahwa sudah ada dua orang tersangka.
Pak Slamet dan perantaranya.
Perantaranya ini yang mengiklankan yang konon kelihayannya Mbah Slamet di media sosial.
Yang akhirnya PO tergiur.
Datang dan akhirnya menjadi korban.
Kurang lebih secara ringkas begitu ceritanya.
Dan tentunya pendalamannya apakah hanya dua orang tersangka.
Apakah ada penambahan tersangka.
Dan korbannya kok cuma 9.
Ini pihak kepolisian masih terus menggali.
Terutama khususnya keterangan dari pihak Mbah Slamet dan juga.
Informasi dari warga masyarakat.
Yang tentunya dimungkinkan pernah berhubungan dengan Mbah Slamet.
Dan anggota keluarganya hilang.
Kembali ke arena.
Baik, terima kasih.
Untuk update siang ini bersama kami di Happening Now.
Amin langsung dari Banjarnegara, Jawa Tengah.